Suatu ketika di Han Cina, hiduplah Fazo.
Dia adalah prajurit dengan tentara kekaisaran.
Dia memiliki seorang putri cantik bernama Mulan.
Mulan menyukai baju besi ayahnya.
Dia selalu memakainya dan mengagumi dirinya sendiri di cermin.
Oh, Mulan, apa yang kau lakukan?
Ayah, mengapa aku tidak bisa menjadi seorang pejuang seperti kau?
Karena wanita tidak diizinkan untuk bertempur, anakku.
Mereka bisa terluka. Mereka harus mengurus rumah.
Tapi wanita juga bisa sehebat pria di medan perang.
Iya, anakku, tapi jenderal tidak akan pernah mengizinkan seorang wanita dalam perang.
Suatu hari, Kaisar Han Cina mengetahui.
bahwa bangsa hunan itu tidak bisa berjalan
Bangsa Hun akan menyerang tentara.
Bangsa Hun dipimpin oleh Shan Yu yang kejam.
Yang ingin merebut tanah mereka.
Tentara kita tidak cukup besar.
Aku ingin setidaknya satu anggota dari setiap keluarga untuk berperang.
Lebih banyak, lebih baik.
Segera, berita menyebar dan satu anggota dari setiap keluarga.
Dikirim ke gunung untuk berlatih di bawah asuhan jenderal.
Tetapi kembali ke rumah Mulan.
Sesuatu yang tidak terduga terjadi.
Aku harus pergi. Ini adalah perintah kaisar.
Tapi kau sedang tidak sehat. Bagaimana kau akan berperang?
Tidak masalah, negaraku dan orang-orangku membutuhkanku.
Aku akan berangkat besok.
Tidak, tapi ayah sedang sangat sakit.
Ini adalah pegunungan yang sulit, Ayah.
Dia tidak akan dalam kondisi sehat bahkan untuk tiba di sana.
Nah.
Negaraku dalam bahaya, tapi aku tidak akan membiarkan ayah melakukan ini.
Mulan tidak akan menyerah.
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Aku akan berlatih di gunung.
Aku akan berjuang untuk negaraku dan menghancurkan bangsa Hun.
Aku tahu kau akan marah di pagi hari.
Tetapi aku tidak bisa kehilanganmu.
Dan aku juga tidak bisa melihat negaraku dikalahkan.
Maafkan aku karena tidak mendengarkanmu, Ayah.
Tapi jika aku harus berperang sebagai laki-laki, itulah yang akan aku lakukan.
Dengan demikian, Mulan yang perkasa pergi ke arah Jenderal Angkatan Darat Kekaisaran.
Dia tahu wanita tidak diizinkan bertempur.
Tapi dia juga tahu bahwa cintanya untuk negaranya dan ayahnya berasal dari hatinya.
Saat ini, dia tidak peduli apakah dia pria atau wanita.
Dia adalah seorang pejuang.
Kau bilang namamu adalah Jack.
Apakah itu benar?
Bagaimana kemampuanmu bertempur?
Ya, Jenderal, namaku adalah Cheng.
Keterampilan tempurku mungkin tidak setajam prajurit yang sangat terampil di sini.
Tapi percayalah.
Aku tidak akan memberimu kesempatan untuk mengeluh padaku.
Aku suka dengan semangatmu, Ceng.
Kami akan memulai pelatihanmu besok.
Mulan.

Berlatih keras untuk mengasah keterampilan pedangnya.
Dia cepat belajar.
Ketika orang lain beristirahat, dia melatih keterampilannya.
Mulan dengan cepat diterima sebagai tentara sebagai pria.
Teman-teman seperjuangannya menyukai kepercayaan dirinya dan semangatnya untuk negaranya.
Tapi ada makhluk lain yang terkesan dengan semangat berlatih Mulan.
Itu adalah naga penjaga.
Mushu dikirim untuk membantu Mulan oleh leluhurnya.
Ketika Mulan meninggalkan rumahnya di pegunungan, ibunya melihat dia pergi.
Ketakutan, dia langsung berdoa kepada leluhur mereka.
Oh, selamatkan kami, lindungi anakku.
Jangan khawatir, dia anak yang pemberani.
Dia memiliki hati emas.
Mushu adalah naga penjaga.
Dia akan mengawasi Mulan.
Dan begitulah, musuh selalu mengawasi Mulan.
Mulan bahkan tidak tahu dia punya naga penjaga.
Tapi musuh tidak pernah membiarkannya keluar dari pandangannya.
Ah, lihat betapa hebatnya dia.
Dia berhak mendapat kesempatan untuk membuktikan dirinya.
Musu memutuskan untuk menulis surat palsu yang memerintahkan Lisan untuk berbaris menuju pegunungan.
Bangsa Hun telah menyerang kota.
Kita diperintahkan untuk berbaris menuju pegunungan dan menghancurkan sisa klan mereka.
Pasukan berbaris melewati pegunungan.
Tapi sedikit dari mereka yang tahu bahwa ini adalah kesalahan yang besar.
Bangsa Hun tidak menyerang kota.
Mereka semua bersembunyi di gunung, berharap Angkatan Darat Kekaisaran membuat satu kesalahan.
Bangsa Hun menyerang tentara kekaisaran.
Jumlah mereka sangat sedikit dibandingkan dengan bangsa Hun.
Mereka bertempur dan bertempur, tapi tidak ada gunanya.
Tunggu, aku punya ide.
Mulan mengambil meriam terakhir dan menembaknya di antara pegunungan.
Itu membawa salju turun dan dengan segera bangsa Hun terkubur di bawah salju.
Tapi meriam juga melukai Mulan.
Dia jatuh ke tanah.
Semua orang berkumpul.
Saat seorang prajurit mencoba mengangkatnya.
Helmnya terlepas dan rambut panjangnya yang berkilau tertiup angin di udara.
Oh, aku tidak tahu Jane memiliki rambut panjang seperti ini.
Apa yang terjadi dengan suaramu, Cheng? Apa tenggorokanmu sakit?
Tunggu, kau bukan Cheng, kau bukan laki-laki, kau seorang wanita.
Katakan padaku, siapa kau?
Oh, aku sangat menyesal, Jenderal. Aku ini bukan musuhmu. Aku Famulan.
Putri dari Fazo. Ayahku sedang sakit dan aku tidak ingin dia melukai dirinya sendiri.
Aku mencintai negaraku.
Tapi wanita tidak diizinkan untuk bertempur, jadi aku menyamar sebagai seorang pria supaya aku bisa bertarung dalam perang.
Aku tidak bermaksud jahat.
Tapi sesuatu yang salah telah terjadi. Kau menipu kami.
Aku akan menyelamatkan hidupmu karena kau membantu dalam mengalahkan bangsa Hun.
Tapi kau tidak bisa bertarung lagi. Kembali ke desa kau secepatnya dan jangan pernah kembali lagi.
Mulan benar-benar patah hati. Mushu juga mengikuti Mulan.
Dalam perjalanannya melewati pegunungan, Mulan mendengar beberapa suara aneh.
Saat dia mengikuti suara itu.
Oh tidak, bangsa Hun, mereka masih hidup. Tidak, mereka berbaris menuju kota. Aku harus memperingatkan jenderal.
Mulan berlari menuju Lisan.
Berani sekali kau kembali.
Jendra, bangsa Hun masih hidup. Mereka berbaris menuju kota. Sekarang ini kaisar kita dalam bahaya.
Aku tidak punya alasan untuk mempercayaimu lagi. Pergilah.
Tidak, tapi tolonglah. Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Tidak, aku tidak akan menerima kekalahan. Aku harus mencoba. Aku akan menyelamatkan kaisar dan juga negaraku.
Mulan bertekad untuk menghentikan bangsa Hun sendirian.
Dia menunggang kudanya dan pergi ke kota.
Kenapa aku ingin mempercayai Cheng? Maksudku, Mulan.
Tapi dia memang menyelamatkan pasukanku.
Dan dia menunjukkan keterampilan pedang yang luar biasa.
Bagaimana jika dia mengatakan kebenaran dan kaisar memang dalam bahaya?
Aku tidak bisa membiarkan itu terjadi. Tidak dalam pengawasanku. Aku akan membawa pasukanku menuju kota sekarang.
Dan dengan demikian, Mulan pergi untuk melindungi kotanya dan kaisar dari bangsa Hun.
Dan begitu pula tentara kekaisaran.
Saat Mulan memasuki kota, dia melihat bahwa beberapa bangsa Hun sudah melewati gerbang.
Tidak, ini berarti Sanyo sudah pasti memasuki istana. Aku harus menyelamatkan kaisar kita.
Mulan bergegas menuju istana dan menemukan bahwa kaisarnya telah ditangkap.
Tidak, apa yang aku lakukan sekarang? Tunggu, aku punya ide.
Oh, Sanyu yang perkasa, aku senang sekali melihat kau masih hidup.
Apa? Apa maksudmu dengan itu? Tidak ada yang bisa menyakitiku, wanita muda yang cantik.
Itu yang aku katakan padanya. Tapi dia terus tertawa dan mengatakan bahwa kau tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan dia.
Dan bahwa kau.
Tunggu, siapa dia?
Dia adalah prajurit dari tentara kekaisaran. Dia adalah orang yang telah mengubur prajuritmu di bawah salju di gunung.
Oh, pria kecil itu.
Ya, ya benar. Dia mengatakan bahkan kalau ternyata kau belum mati, dia akan menantangmu dan mengalahkanmu dengan tangannya sendiri.
Tapi dia tidak tahu kalau kau masih hidup. Dia ada di atas atap. Mengapa kau tidak mengikuti aku ke sana dan menyerangnya lebih dulu?
Hmm, aku suka itu. Tentara.
Jangan biarkan Kaisar pergi. Biarkan aku melihat betapa hebat si Cheng ini.
Shan Yu mengikuti Mulan ke atap. Mulan segera mendorongnya dari belakang dan mengambil pedangnya dari balik pakaiannya.
Apa? Di mana si Cheng? Dan mengapa kau memegang pedang?
Cheng, orang yang mengubur prajuritmu di bawah salju, tepat di depanmu, Sanyu. Beraninya kau menyerang orang-orangku.
Aku akan mengalahkanmu di sini.
Hahaha, prajurit wanita.
Kenapa? Apa kau takut karena aku seorang wanita? Jangan khawatir, aku tidak akan bersikap mudah padamu.
Shan Yu berhasil dikalahkan. Mulan turun tangga untuk menyelamatkan kaisarnya.
Tapi yang mengejutkan.
Jenderal Lisan?
Kaisar sudah dibebaskan oleh Jenderal Lisan dan juga pasukannya.
Semua orang tahu bahwa Sanyo sekarang telah tiada.
Bangsa Hun ditangkap dan dimasukkan ke penjara.
Orang-orang menari dan bersorak untuk kemenangan mereka atas bangsa Hun.
Han Tiongkok bersuka cita untuk pejuang pemberani mereka, Fa Mulan.
Dia diberikan perisai keberanian dari tentara kekaisaran.
Mulan menerima penghargaan itu. Dia mengucapkan terima kasih kepada kaisar dan kembali ke keluarganya.
Oh Mulan, kami sangat senang kau selamat. Kau menakuti kami.
Tidak, anakku, kau telah membuat kami bangga.
Aku juga bangga padamu.
Apa? Kau siapa?
Aku adalah naga penjaga. Aku selalu menjaga mereka yang memiliki semangat untuk membuktikan diri.
Kau menunjukkan keberanian, cinta murni terhadap ayah dan negaramu.
Kau seorang pejuang sejati. Kau membuktikan bahwa wanita dapat melakukan apa saja jika mereka menggunakan hatinya.
Iya, dan aku bangga memiliki seorang anak perempuan.